Hari ini kita ngumpul-ngumpul di sini kan juga untuk merayakan syukuran Elsa dan Nino yang sebentar lagi akan punya momongan.
Selamat ya, sayang.
Papa harap kalian berdua nanti bisa menjadi orang tua yang baik buat anak kalian ya.
Terus tiba-tiba temen aku telpon aku.
Dia bilang lagi sakit deket situ.
Jadi aku langsung mau jenguk dia.
Tapi ternyata malah.
Ya udah, mulai sekarang kamu di rumah aja.
Kalaupun kamu terpaksa harus keluar.
Karena kalau kejadian seperti ini terjadi lagi.
Itu bisa bahayain kandungan kamu.
Terima kasih datang ya.
Iya, udah siap ya. Iya.
Duduk di sana ya. Tinggal ya, sayang. Sebentar ya, Pak ya. Ya. Ayo, dalam yuk. Ya, Pak. Akhirnya.
Juga.
Tadi.
Elsa, selamat ya atas kehamilan kamu.
Semoga jadinya sehat selalu ya.
Makasih ya, Mbak.
Maafin Mbak ya kalau Mbak ada salah.
Papa senang lihat kalian berdua akur seperti ini.
Kalian berdua putri papa yang papa sayang.
Tetap penuh cinta sampai tua.
Lupain semua masalah di antara kalian.
Pak, aku ke toilet sebentar.
Pak, saya ke toilet juga sebentar.
bentar ya sayang
Meja kalian sebelah sana, Papa udah siapin.
nih sebelah sini

Cukup sekali kamu menjebak saya dalam permainan bodoh kamu.
Siapa pun yang berani bermain-main atau mengusik saya dan keluarga saya.
Saya akan pastikan dia menyesal.
Gak usah.
Dekat-dekat sama istri orang. Nanti.
Masakan di restoran Pak Surya ini luar biasa.
Terima kasih, Bu.
Tapi sebetulnya ini bukan restoran.
ini punyanya al
Ini punyanya Al.
Saya hanya membantu mengelola aja.
Oh, jadi ini restorannya Naal?
Nah, Al hebat loh bisa dapet chef yang luar biasa.
Terima kasih banyak.
Mudah-mudahan aja pernikahan kalian berdua bahagia selamanya ya.
Terima kasih banyak doanya ya, Bu.
Saya sangat senang dan bahagia menikah dengan Andin.
Terima kasih banyak juga ya, Ma.
Sudah melahirkan dan merawat wanita sebaik dan secantik Andin untuk saya.
Iya, hari ini kita ngumpul-ngumpul di sini kan juga untuk merayakan syukuran Elsa dan Nino yang sebentar lagi akan punya momongan.
Papa harap kalian berdua nanti bisa menjadi orang tua yang baik buat anak kalian ya.
kamu apa pers kek
nangis agak eduk sih
makasih banyak mang

Aku aja.
Udah, kalau kamu ngambilin aku terus nanti kamu gak makan.
Mas, udah. Emang kan udah tugas istri, Mas.
Ya udah, sini.
Sepertinya Aldebaran sengaja bersikap seperti itu untuk diperlihatkan ke aku.
Habis itu kamu makan tapi ya.
Kamu tuh kalau makan kok kayak anak kecil.
Makasih, Pak. Basah ya? Basah. Makasih ya, Pak.
Mas, serius kamu gak apa-apa?
Sayang mau tambah lagi makannya?
Kamu mau yang mana?
Sambelnya mau ya?
Sayang jangan bau.
Itu semua yang kotor bawa ke belakang ya.
Ini juga minum.
Gimana Al? Semua oke?
Terima kasih sudah membantu saya untuk mengurus restoran ini ya, Pak.
Papa yang harusnya terima kasih sama kamu.
Karena udah ngasih kesempatan buat papa.
Untuk mengelola restoran ini.
Terima kasih juga karena kamu.
Sudah membuat Andin kembali bahagia.
Sebelum kamu muncul.
Andin selalu sedih.
Hidupnya terasa pahit.
Papa tahu karena Papa bisa merasakan itu.
Tapi setelah kamu muncul.
Kamu membawa kembali cahaya ke dalam hidupnya.

Hidupnya kembali berwarna.
Dan Papa terima kasih sama kamu.
Saya mau tanya.
Di pernikahan sebelumnya.
Andin sudah punya anak atau belum ya?
Tapi dia nggak bertahan.
Dia lahir prematur.
Dan dia langsung meninggal.
Papa nggak sempat ketemu juga.
Dimakamkan di mana, Pak?
Di TPU Teratai Indah.
TPU Trate Indah.
Itu kan tempat Roy sama Papa dimakamkan.
Andin dan keluarganya.
Emang bener-bener keterlaluan.
Udah buang Rena ke panti asuhan.
Mereka juga udah tega bikin makam palsu.
Untuk merekayasa kematian anak Roy.
Buat apa mereka merekayasa itu semua?
Gak apa-apa.
Pengen sekali ketemu sama Nindi itu.
Sabar ya, Pak. Ya.
Nanti papa tunggu dari kamu ya.
Saya izin ke toilet sebentar.
Hari ini jam 4 ada jadwal mama untuk periksa ke psikiater.
Tapi sebelum ke sana.
Tolong cek TPU Teratai Indah.
cari tpu trate indah
tepat di sekianter
tepat di sekianter
Kalau sudah.
Ketemu langsung.
Kabari saya.
Baik, Pak.
tepat di sekianter
tepat di sekianter
Ya. Selamat.
Ya, No. Sebentar.
tepat di sekianter
tepat di sekianter
Papa.
Harap momen.
tepat di sekianter
Elsa ini.
Jadi waktu untuk.
Introspeksi untuk.
Membenahi.
Rumah tangga kalian.
Pasti akan mendekatkan dua orang tuanya.
Pada saat itu datang.
Papa bahagia sekali.
Apa papa pernah tahu?
Kalau Al itu.
Iya, Papa tahu.
Tapi papa belum pernah ketemu sama dia.
Karena dia nggak tinggal sama Andin dan Al.
Penasaran juga sih papa.
Terus pinter lagi.
Kamu udah ketemu sama Reina?
Beberapa kali dia tinggal sama omanya.
Makanya Al mengadopsi dia.
Tapi sepengetahuan aku.
Omanya nggak terlihat seperti orang yang.
Kamu udah pernah ketemu sama omanya itu?
Sudah beberapa kali dengan Rena juga.
kamu sudah pernah ketemu sama omanya